selamat ya fem
Selamat.
Saya nikahkan Ananda Cynthia Harun.
Binti Harun Jailani.
Kepada Saudara Afif Damhuri.
Bin Arta Haidar.
Dengan mas kawin 50 gram.
Dan seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Nikah dan kawinnya.
Binti Hairun Jelani.
Dengan mas kawin tersebut.
Bagaimana para saksi sah?
Selamat atas pernikahannya ya.
Reno, makasih ya karena kamu udah mau datang.
Aku tahu kamu orang yang sangat sibuk sekali.
Afif, papa kamu itu partner bisnis aku.
Udah lama, masa anaknya nikah aku gak datang, gak mungkin lah.
Lagi di ruangan yang lain.
Lagi ya sama kerabat keluarga sama yang lain.
Salam buat mereka ya.
Sekali lagi selamat, semoga kamu berbahagia.
Cynthia, selamat ya.
Iya, terima kasih ya sudah datang. Terima kasih. Thank you.
Afif, nih coba kamu lihat siapa yang datang.
Sweet banget ya.
Sahabat kamu datang bawa hadiah.
Dan berharap pernikahan kamu sama Cynthia bahagia selamanya.
terima kasih ya afif
salamat ya afif
jangan lama lama kita sudah datang
Kamu bawa hadiah ya buat kita?
Wah, bagus banget hadiahnya.
Kamu gak mau buka kado dari sahabat baik kamu?
Ya udah deh, kalau gitu aku aja yang buka.
Cincin ini nggak salah apa-apa.
Kenapa kamu tega membuangnya?
Dia menemani kamu selama 10 tahun.
Waktu itu kamu pernah bilang ke aku.
Kalau aku memakai cincin itu.
Semua harapan aku akan jadi kenyataan.
Semuanya jadi seperti ini.
Dunia yang kubangun selama berpuluh-puluh tahun bersama Afif.
Sekarang runtuh begitu aja.
Hidup aku sekarang udah hancur.
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
Aku
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
Aku
Aku
aku sudah berpikir
Bye.
Bella.
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
Pasien saat ini hamil 4 minggu.
Usia kandungannya itu sangat rentan sekali, Pak.
Tolong dijaga baik-baik ya, Pak.
Saya permisi ya.
Aku tinggal dulu sebentar.
Nanti aku kembali lagi.
Hai, kamu ngapain di sini?
Mama lihat sendiri siapa yang telpon.
Bella, ini perempuan gatel banget.
Telepon-telepon terus, ngapain lagi?